Tayang 23 Februari 2000.
Jangan sampai mereka tuh ngerasa gak diurusin sama kamu.
Nanti yang ada mereka pindah ke biro lain. Kamu mau?
Nggak mau, Cek.
Maaf atuh, Ce.
Kemarin-kemarin teh beneran cucu gak kepikiran.
Harusnya tuh cucu muter dulu ke suami suaminya.
Ya udah gak apa-apa.
Itu pembelajaran buat kamu.
Besok-besok jangan begitu.
Assalamualaikum Opa Ustadz.
Ustadz ke mana sih?
Kok aku nggak dibuka-bukain?
Assalamualaikum Opa Ustadz.
Waalaikumsalam Tuti.
Pak Ustadz kok nongolnya dari belakang sih?
Aku dari tadi udah ngetok-ngetok rumahnya Opa Ustadz.
Kalau udah panggil panggilin.
Aku udah lama tahu di sini Opa Ustadz.
Jelas aja Pak Ustadz tidak ada di dalam.
Oh, Pak Ustadz baru dari musola.
Umat sangat memerlukan opa ustadz.
Kalau Opa Ustadz tidak datang, kasihan Umar.
Oh gitu, Yup.
Pasti opa Ustadz pergi ke musola.
Karena nggak ada yang jadi imamnya kan?
Wow, Pak Ustadz tidak bilang begitu.
Ya, sok duduk ya.
Kenapa, Opa Ustadz?
Opa Ustadz mau nugaskan kamu.
Untuk mendata orang-orang di Ciraos ini yang berhak menerima zakat fitrah.
Sanggup, Bapak Ustadz.
Itu baru namanya murid opa ustadz.
Sekretaris Opa Ustadz.
Siap, Bapak Ustadz. Assalamualaikum.
Bapak-bapak perabot yuk.
Kan sudah jadwalnya.
Buat Neng Pebri.
Kalau nggak salah hitung.
Sekarang kan jadwalnya Neng Pebri dapat.
Memangnya Neng Pebri beli sama Mang Ocad?
Saya mah tahu.
Kan ada catatannya.
Gak boleh atuh, Kang.
Ini ada Bu Yola.
Ini mau beli?
Kalau mau beli.
Jangan lupa, Kang.
Kamu mau dibeliin pembalut?
Febri bisa sendiri.
Cu, kamu tahu nggak kenapa selama ini Cece selalu bikin marawis buat sambut dan antar bidadari?
Karena buat Cece.
Itu adalah orang-orang yang sangat penting dan berharga.
Untuk membuat mereka merasa berharga.
Makanya Cece memperlakukan mereka dengan sangat istimewa, Cu.
Mereka itu sengaja Cece perlakukan dengan istimewa.
Supaya mereka itu merasa kalau mereka itu ada di antara kita, Cu.
Bukan orang lain.
Kamu tahu nggak?
Apa yang paling berharga di dunia ini.
Kamu jangan sampai lupa undang Maeros.
Karena Maeros itu adalah simbol dari semua TKW yang ada di Ciraos.
Insya Allah minggu depan cucu teh mau ke rumahnya Maeros.
Kok minggu depan, cu?
Mulai dari sekarang.
Kalau minggu depan nanti malah kamu keburu buru.
Malah gak sempet.
Kalau gitu cucu pamit ya.
Eh, jadwal udah kamu kasih belum?
Kok belum sih, Cu?
Iya, Ce, maksudnya sekarang gitu.
Siapa orang ini?
Saya seperti pernah ketemu ini.
Jangan ini ada kaitannya.
Penutupan batas.
Desa tadi malam.

Neng. Neng. Bawel.
Kamu tidak apa-apa kan, Neng?
Febri gak apa-apa, Pak.
Enggak, Febri gak lapar.
Bapak bikinkan makanannya, cemilan.
Nggak usah, Pak.
Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.